Idul Fitri atau Lebaran merupakan hari raya yang ditunggu-tunggu umat Islam di seluruh dunia.
Hari Raya Idul Fitri jadi hari kemenangan bagi umat Islam setelah sebulan penuh berpuasa.
Di Selandia Baru misalnya, meskipun berada jauh dari kampung halaman,
Umat muslim khususnya warga negara Indonesia yang berada di sana tetap dapat merasakan suasana Lebaran ya.
Nah, umat Islam merayakan Idul Fitri dengan sukacita.
Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, masyarakat Indonesia di Selandia Baru menggelar acara silaturahmi.
Musim dingin di Selandia Baru tidak menyurutkan keinginan warga untuk mengikuti sholat Id.
Sedikitnya ada 5.000 warga negara Indonesia yang berada di Selandia Baru.
Masyarakat Selandia Baru memiliki rasa toleransi yang tinggi antar umat beragama.
Nah, selama bulan Ramadan kemarin sejumlah acara juga digelar oleh warga Indonesia.
Dan komunitas Muslim di Selandia Baru.
Nah, gimana ya suasana Idul Fitri jauh dari kampung halaman di Selandia Baru?
Langsung saja kita sapa Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru,
Ada Pak Tantowi Yahya.
Pak Tantowi, minal aizin wal faizin, selamat Lebaran.
Selamat Lebaran, mohon maaf lahir dan batin.
Oke, boleh diceritakan Pak, gimana sih keseruannya tanggal 4 Juni kalau tidak salah?
Selandia Baru sudah merayakan Idul Fitri. Bagaimana suasana yang tercipta?
Kami merayakan Idul Fitri itu hari ini, jadi tanggal.
Kita tanggal 6.
Jadi kita sehari setelah Indonesia dan banyak negara lainnya.
Namun demikian ini tidak mengurangi keceriaan dan kegembiraan warga Muslim yang ada di Selandia Baru.
Dalam merayakan hari besar, hari kemenangan.
Nah, seperti tadi pagi kami alhamdulillah sudah melaksanakan sholat Id dengan baik.
Yang dihadiri oleh kurang lebih 300 warga Muslim yang tinggal di Wellington dan sekitarnya.
Kemudian di kota lain di Auckland juga tadi pagi juga sudah dilaksanakan sholat Id.
Jadi ada beberapa tempat di beberapa kota di mana sholat Id dilaksanakan.
Baik khusus oleh warga Muslim Indonesia maupun bergabung dengan warga-warga Muslim lainnya.
Oke, apa kemudian tradisi yang biasa dilakukan oleh KBRI Wellington supaya mengundang seluruh masyarakat Indonesia?
Khususnya yang merayakan Idul Fitri untuk bergabung bersama-sama merayakannya.
Kita sampai sekarang ini ada 7.000 warga negara Indonesia yang tinggal di beberapa tempat yang ada di Selandia Baru ini.
Jadi ritual keagamaan di sini itu berjalan dengan sangat baik.
Dimulai dari selama bulan suci Ramadan itu ada taraweh keliling.
Kemudian puncaknya tentu saja pada pelaksanaan sholat Id.
Nah, setelah kita melaksanakan sholat Id, itu dilanjutkan dengan makan-makan seperti halal bihalal.
Tapi open house itu adalah satu tradisi yang selalu dilaksanakan oleh KBRI Wellington bertempat di Wisma Kediaman Duta Besar.
Nah, karena Lebaran atau Id ini jatuhnya pada hari Kamis dan itu adalah hari kerja.
Halal bihalalnya akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 8 nanti di Wisma Duta ini.
Nah, dengan demikian kita harapkan bahwa paling tidak itu ada 300 sampai dengan 400 warga negara Indonesia yang datang dari pukul 11 sampai dengan pukul 3.
Suasananya kurang lebih ya seperti di Indonesia lah.
Makanan makanan Indonesia ya, kita ketawa ketawa, terus suasananya seperti suasana Indonesia yang kita bawa ke sini.
Menu ketupat, menu rendang, opor ayam sudah tersedia ya untuk menghilangkan kerinduan masyarakat tanah air?
Bukan saja itu, karena dubesnya orang Palembang, maka nanti akan ada pempek juga.
Ada empek-empek juga, lengkap semuanya menunya.
Dan pempek juga. Iya.
Oke, Pak Tantowi, kalau kita berbicara soal New Zealand, kita tahu beberapa waktu yang lalu sempat ada teror di dua masjid di Selandia Baru.
Apakah kemudian momen tersebut atau kejadian tersebut menjadi apa namanya?
Refleksi masyarakat Indonesia khususnya atau masyarakat umat muslim di sana yang merayakan Idul Fitri.
Kemudian jadi pengamanan meningkat begitu di sana.
Yang kita rasakan itu adalah toleransi yang begitu tinggi dari masyarakat Selandia Baru terhadap umat Islam yang pada hari ini merayakan hari kemenangannya.
Jadi terlihat betul bahwa mereka itu sangat ingin menjadi bagian dari selebrasi ini.
Sebagai contoh ya, UMI atau Umat Muslim Indonesia itu sebagai wadah dari umat Muslim yang ada di Wellington.
Itu berhasil melakukan komunikasi dengan kebun binatang di sini, zoo.
Tadinya sholat Id itu akan dilaksanakan di suatu tempat di dalam area kebun binatang tersebut.
Namun demikian ide ini tidak jadi dilaksanakan karena satu dan lain hal.
Nah, namun demikian pihak kebun binatang itu menyiapkan lebih dari hampir 300 tiket gratis.
Untuk masuk ke dalam kebun binatang untuk menyaksikan binatang-binatang dan atraksi-atraksi lainnya.
Sebagai wujud kegembiraan mereka dan mereka ingin berpartisipasi.
Karena bagi kita itu kita manfaatkan sebagai rekreasi.
Nah, itu salah satu bentuk dari.
Apa namanya itu toleransi ya yang ada di Selandia Baru ini.
Oke, keseruannya sudah terasa.
Pak Tantowi nggak kangen mudik ke Palembang?
Di sini ini syukur alhamdulillah ya, warga Indonesia-nya lumayan banyak.
Kemudian makanan Indonesia itu tidak pernah putus di sini.
Kita banyak sekali orang-orang Indonesia yang pintar masak.
Jadi kita istilahnya mau makan apa saja itu.
Ada di sini karena bahan baku itu tersedia.
Jadi kalaupun kita kangen, ya kangen ya silaturahminya ya, kangen ketemu keluarganya.
Tapi suasana tradisi Indonesia itu syukur alhamdulillah itu ada terasa di sini.
Apalagi sekarang suasana di Indonesia juga ketika Lebaran sedang adem-ademnya nih Pak Tantowi.
Mungkin Pak Tantowi punya pesan untuk masyarakat Indonesia yang sedang berlebaran atau merayakan Idul Fitri?
Karena faktor jarak, maka kami tidak bisa melakukan silaturahmi langsung.
Maka kami atas nama seluruh keluarga besar masyarakat Indonesia di sini mengaturkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Kepada segenap saudara saudara kami di Indonesia.
Mohon dimaafkan lahir dan batin atas semua kesalahan baik lisan maupun perbuatan.
Hanya itu yang bisa kami sampaikan.
Baik, terima kasih banyak sekali lagi, selamat Lebaran.
Sampaikan salam kami untuk teman-teman warga negara Indonesia di sana.